Kalau belajar bela diri, salah satu gerakan yang dianggap cukup berbahaya adalah tendangan.
Nah, kan jahat kan? Tendang-tendang lagi.
Hal itu karena kaki dianggap punya kekuatan yang lebih besar daripada tangan.
Dan terinspirasi dari gerakan tendangan itu, baru-baru ini digelar sebuah pertandingan.
Di mana seluruh pesertanya harus memperlihatkan kekuatan tendangan mereka. Wow. Ya,
Sebuah perusahaan minuman energi mengadakan kontes tendangan bagi atlet beberapa cabang olahraga bela diri.
Para jago tendangan ini berkompetisi dalam Elite Kicking Battles.
Sebanyak 18 atlet terbaik dari cabang bela diri taekwondo, kungfu, capoeira, dan karate saling beradu.
Mereka bersaing untuk memperebutkan gelar Pangeran Tendangan.
Dan dalam kontes ini, penilaian berdasarkan pada tingkat kesulitan gerakan, kreativitas, dan ketepatan tendangan yang mengenai sasaran.
Oh, sulit ya berarti.
Dan penyandang gelar Pangeran Tendangan adalah kontestan asal Amerika Serikat.
Kontes ini sendiri.
Diadakan di Seoul, Korea Selatan.
Luar biasa. Tadi ya, Po nggak ada ya?
Po nggak ada. Nggak ada ya.